Sementara itu, kuasa hukum korban David Ozora, Melisa Anggraini, mengaku bahwa pihak terdakwa AG
Anak yang berkonflik dengan hukum memiliki hak untuk menyampaikan keberatan atas dakwaan pihak jaksa penuntut umum.
Namun isi eksepsi atau nota keberatan yang disampaikan kuasa hukum terdakwa AG.
Atau anak yang berkonflik dengan hukum AG ini justru dinilai berlebihan.
Hal ini disampaikan Melisa Anggraini setelah menghadiri persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Kamis pagi.
Dirinya menilai pihak kuasa hukum terdakwa AG berlebihan.
Namun Melisa enggan memerinci apa hal yang dimaksud berlebihan.
Dia hanya meminta agar tidak berlebihan menuntut negara terkait dengan penanganan hukum bagi anak yang berkonflik dengan hukum.
Terkait proses hukum anak berkonflik hukum AG ini kan sudah dilakukan sesuai dengan prosedur ya.
Sesuai dengan prosedur sistem peradilan pidana anak.
Sehingga mari kita hormati dan hargai proses ini.
Jangan juga dari pihak anak berkonflik hukum AG ini berlebihan begitu.
Meminta hal-hal yang di luar batas juga.